Kini kita akan menuju ke Pulau Dewata, Bali.
Kalau untuk menyaksikan aktivitas lumba-lumba di habitat aslinya.
Ini menjadi daya tarik tersendiri ya.
Saat berkunjung ke kawasan objek wisata Pantai Lovina, Buleleng, Bali.
Sebagai salah satu atraksi wisata.
Aktivitas yang satu ini makin digemari.
Karena memiliki sensasi tersendiri saat mencari.
Dan menunggu kemunculan si lumba-lumba ini.
Gimana ya keseruan menanti lumba-lumba muncul?
Di kawasan Pantai Lovina, berikut liputannya.
Siapa yang tak kenal Pantai Lovina?
Pantai dengan air laut tenang yang berada di sudut utara Bali ini.
Terkenal sebagai spot terbaik.
untuk melihat lumba-lumba di seantero negeri.
Patung lumba-lumba bermahkota menyapa para pengunjung.
Baik wisatawan domestik hingga asing.
Yang datang ke kawasan wisata Pantai Binaria.
Atau Pantai Lovina.
Nah, untuk menyaksikan lumba-lumba,
Wisatawan cukup membeli tiket kapal tradisional jukung.
Di agen penjualan atau memesan langsung di Pantai Lovina.
Tapi pengunjung wajib berangkat sekitar pukul 6 pagi.
Bertepatan saat matahari terbit.
Jadi, jangan sampai terlambat ya.

jangan lewatkan untuk penyaksikan
Jika Anda berkunjung ke objek wisata Pantai Lovina, Bali,
Jangan lewatkan untuk menyaksikan atraksi lumba-lumba di Pantai Lovina.
Anda harus berangkat lebih awal dan menyewa jukung tradisional ini.
Untuk bisa ke tengah laut dan menyaksikan lumba-lumba.
Semoga kita beruntung kali ini.
Jika beruntung, wisatawan dapat langsung menemukan lumba-lumba.
Setelah menyisir lautan selama 20 menit.
Atau sekitar 1 km dari bibir pantai.
Tapi jika tidak, penumpang kapal wajib bersabar ya.
Sebab kapal akan terus melaju ke tengah laut.

Atau sekitar 1 hingga 2 jam perjalanan.
Kawanan lumba-lumba yang kerap disaksikan wisatawan.
Adalah jenis hidung botol.
Ikan mamalia ini berwarna abu kegelapan.
Jadi mungkin akan sulit terlihat ketika muncul di permukaan.
Ada lagi jenis lumba-lumba spinner.
Yakni lumba-lumba yang dapat melompat ke permukaan laut.
Sambil berputar beberapa kali.
Tapi sayangnya, kemunculan lumba-lumba jenis ini sangatlah jarang. Very nice because we are in Bali for honeymoon and it's a big day.
It's my birthday. It's a great shift for me. We are very happy. Menyaksikan kawanan lumba-lumba di kawasan Pantai Lovina.
Tidak akan pernah terlupakan.
Pemandangan pantai berpasir hitam.
Aktivitas tradisional warga.
Serta keindahan menyaksikan matahari terbit dan terbenam.
Di Desa Kalibukbuk, Buleleng, Bali ini.
Pasti membuat rindu untuk berkunjung kembali.
Ayu Ngurah Dewi, Kartika Widowati, Buleleng, Bali.
Dan informasi menarik tadi sekaligus mengakhiri cerita kampung halaman kali ini.
Dan Anda dapat berbagi cerita dari kampung halaman Anda.
Dengan cara mengunggah foto atau video.
Dan juga mention Instagram @cnnindonesia TV.
Atau bisa melalui Twitter dan mention ke @CNNIDDaily.
Serta jangan lupa gunakan hashtag cerita kampung halaman.
Saya Anita Mai, pamit undur diri dan sampai jumpa.